Sepertinya anak yang cantik ini bisa kamu serahkan buat abang dong.

Utang-utang kamu plus bunganya.

Saya, meskipun nyawa taruhannya. Baik, tapi kamu yang harus menemani.

Laras! Laras! Mas, Laras gimana?
Laras, Om. Laras! Laras! Laras! Laras! Laras! Laras! Laras! Laras! Laras!
Sudahlah, Fen. Sepertinya kita harus memasrahkan dia. Kita harus merelakan dia. Laras, jangan tinggalkan nenek, Laras. Kamu harus pasrah ya. Aku juga minta mulai sekarang kamu
Dan aku tidak usah bertengkar lagi. Kita sama-sama membesarkan.
bapak yang namanya pak rupat
Gue gak bisa maafin diri.

Sakit apa? Romi juga kurang tahu.
Tahu, Pak. Ya udah, alamatnya di mana?
Tepatnya Jalan.
Raya nomor
Kayaknya ini rumah Yuli.
bagaimana efectif keadaan bukan jalan library

Terus? Ya, kata dokter, mereka harus menyiapkan.
Mendapatkan pendonor ginjal, Pak. Atau Yuli harus
Mengalami cuci darah, Pak. Bapak yang namanya Pak Rahmat? Iya, saya sendiri. Pak Sarima ingin bertemu dengan Anda, Pak.

Aku merasa hidupku tidak lama lagi.
Kamu gak boleh bicara seperti itu, Lin.
Berikan ginjalku pada Yuli ya, Mas.
Aku juga minta tolong sampaikan permintaan maafku.
Aku tidak pernah membuatnya bahagia.
Kamu gak boleh pergi.
Pasien terpaksa kami pindahkan ke ruang intensif.
Ibu dan Bapak silakan keluar.